Shin Tae-yong menjahili sang kapten dengan memberikan tinju ke wajah Ridho.
Bukan hanya itu saja, kejahilan Shin Tae-yong juga terjadi saat para pemain melakukan latihan ringan di gym.
Shin Tae-yong menirukan gaya umpan Rizky Ridho saat memberikan assist kepada Witan yang berbuah.
Gol. Kondisi ini membuat suasana antara pelatih serta pemain cair dan akrab.
Meski Shin Tae-yong terkenal sebagai pelatih.